Nah, ada lagi nih harus diimbau sekarang, Operasi Zebra masih berlangsung ya sampai 14 November 2017.
Ada banyak cerita soal itu ya, Prap?
Ya, betul sekali. Nah, kemarin di Tangerang ada pengendara nekat menerobos barikade petugas kepolisian saat dihentikan.
Nah, sementara di Banyumas, warga yang ditilang malah mendapat nomor undian untuk mendapatkan berbagai macam hadiah.
Tahan dulu, tahan dulu, Pak, tahan dulu. Awas, awas, awas, awas, awas, awas, awas. Kabur, ini masih kabur. Pinggir dulu.
Mobil ini nekat menerobos petugas kepolisian saat hendak diperiksa.
Insiden terjadi saat petugas Satlantas Polres Metro Tangerang menggelar Operasi Zebra 2017 di Jalan Raya Benteng Betawi, Tangerang.
Polisi pun mengejar kendaraan tersebut.
Tembak, tembak.
Kemungkinan itu ada.
Ada.
Salah satu masalah kelengkapannya satu SIM STNK-nya nggak punya, sehingga dia yang bersangkutan melarikan diri.
Jika di Tangerang pengendara kabur karena takut ditilang, di Banyumas, Jawa Tengah pengendara motor malah mendapat nomor undian.
Dalam operasi zebra kali ini, pengendara yang kena tilang dan membayar denda secara non-tunai melalui petugas bank akan mendapat dua lembar bukti pembayaran.
Salah satunya dimasukkan ke dalam kotak undian.
Hadiah yang diperebutkan bermacam-macam, di antaranya kulkas, sepeda, televisi, serta hadiah lainnya.
Zebra kali ini ada undiannya.
Jadi dia bisa bayar cash kepada petugas Bank BRI, kemudian nanti disiapkan kartu untuk bayarnya.
Nanti disimpan satu oleh dia, satu dimasukkan ke dalam kotak.
Kemudian nanti akhir operasi ini pada tanggal 14 dilaksanakan pengundian.
Itu bisa hadiahnya dapat kulkas, dapat sepeda.
Jadi tetap kita mengedepankan humanis kita, simpati kita kepada masyarakat dengan cara seperti itu.
Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Banyumas, Ajun Komisaris Polisi Dwi Nugroho mengatakan,
Bagi pengendara sepeda motor yang tidak mengenakan helm, pihaknya akan memberikan pelindung kepala setelah ditilang.
Sementara bagi pengendara yang ditilang karena tidak membawa surat tanda nomor kendaraan atau STNK,
Akan dipersilakan untuk mengambil STNK dengan diantar petugas.